Video CCTV merekam detik-detik sebuah truk menabrak sejumlah kendaraan yang tengah mengantre di gerbang tol Halim, Jakarta Timur.
Rekaman CCTV memperlihatkan detik-detik saat truk pengangkut mebel menerobos antrean kendaraan di gerbang tol Halim, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Meski telah mendekati gerbang tol,
Truk berwarna merah tetap melaju dalam kecepatan tinggi.
Truk pun menabrak sejumlah kendaraan di depannya hingga terpental keluar jalur.
Dalam video amatir sesaat setelah tabrakan tampak sejumlah pengendara tergeletak di sekitar gerbang tol. Berapa mobil tuh berantakan, ya Allah. Nih.
Sementara truk pengangkut mebel yang menabrak dan kendaraan lain yang ditabrak terguling persis di depan gerbang tol.
Mebel yang diangkut truk pun berceceran menutup lajur pintu tol.
Menurut saksi korban, pengemudi truk pengangkut mebel mengebut hingga menabrak sejumlah kendaraan di gerbang tol karena mencoba melarikan diri.
Usai terlibat tabrakan dengan kendaraan lain sebelumnya.
Kita lagi ini sih, lagi ngantri.
Mau bayar tol ya. Kita kalau nggak salah ada dua mobil di depan.
Berhenti, nggak tahu kenapa sih.
Kita juga nggak tahu tiba-tiba ditabrak dari belakang.
Terus kita nabrak depan gitu aja. Ini bagaimana? Bagian depan dan belakang. Bagian.

Terus pokoknya cekcok gitu.
Terus dia nyuruh ganti rugi, kabur.
Nah, pintu tol dia masuk ke bagian yang kedua dari kanan.
Pasca kecelakaan, polisi melakukan olah tempat kejadian perkara di gerbang tol Halim Utama, Jakarta Timur.
Olah TKP digelar untuk merangkai.
Rangkaian kejadian tabrakan sesuai bukti dan keterangan saksi.
Akibat tabrakan 7 kendaraan ini, 4 orang dirawat di RS UKI Kramat Jati, Jakarta Timur.
Termasuk sopir truk mebel yang menjadi pemicu tabrakan.
Rencananya, polisi akan melakukan tes urin terhadap sopir truk mebel.
Sampai dengan mendekati pintu tol ini, dia memacu kendaraannya dengan kencang.
Gerbang Halim Tol ini ada antrian.
Sehingga dia menerobos, sehingga mendorong kendaraan pickup sampai dengan terlempar ke Gardu 5.
Ini masih kita gali terus.
Dan ini untuk pengemudi truk ini sudah kita amankan.
Tentunya dengan lihat situasi itu akan kita lakukan tes urin. Sudah kita amankan.